Inilah video penganiayaan korban Ken Admiral 19 tahun oleh Aditya Hasibuan 19 tahun.
Yang merupakan anak Kepala Biro Operasi Direktorat Narkoba Polda Sumut pada 22 Desember 2022 lalu.
Dalam video, anggota Pamen Poldasu yang mengenakan sarung tidak berupaya menghentikan penganiayaan.
Justru memerintahkan anaknya melanjutkan penganiayaan.
Kejadian ini berawal saat Ken Admiral bersama rekan-rekannya mendatangi rumah Aditya Hasibuan.
Untuk meminta pertanggungjawaban atas pemukulan dan perusakan yang dilakukan Aditya Hasibuan pada mobilnya sehari sebelumnya.
Tidak berupaya menyelesaikan permasalahan, Aditya Hasibuan justru menganiaya Ken Admiral hingga menderita luka berat di bagian kepala.
Kendati telah menempuh jalur hukum, keluarga korban urung mendapat keadilan.
selasa malam polda sumut akhirnya menemukan adiknya
Akhirnya menggelar dua kali konferensi pers.
Direktorat Kriminal Umum Kombes Sumaryono menyatakan,
Aditya Hasibuan telah ditetapkan tersangka dan akan dilakukan penjemputan paksa.
Polisi mengungkapkan kasus ini terkendala lantaran korban yang berstatus pelapor tengah berada di luar negeri.
Kita akan melakukan upaya paksa terhadap saudara AH terkait dengan LP 3895 karena ini adalah 351, pasal 351 ayat.
Sementara itu, Kabid Propam Polda Sumut mengatakan,
AKBP Achiruddin Hasibuan, ayah tersangka penganiayaan, telah dicopot dari jabatannya sebagai Kepala Biro Operasi Direktorat Narkoba Polda Sumut sejak 3 April 2020.
Serta menjalani hukum isolasi di tempat khusus sambil menunggu pemeriksaan lanjut.
AKBP Harun Hasibuan itu melakukan pembiaran.
Terjadinya suatu tindak pidana.
Ini akan melanggar pasal 13 huruf N Perpol nomor 7 tahun 2020 tentang kode etik.
Yang bersangkutan sudah kami periksa dan terbukti melakukan pelanggaran kode etik.
Kasus penganiayaan ini selanjutnya akan diambil alih oleh Polda Sumut.
Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.